Karena kalian itu sudah membuat kesalahan, kalian sudah berbohong dan keluar dari pondok pesantren.
Tanpa izin ya, bukan hanya Ustadz Musa aja yang bisa memberikan hukuman, tapi Ustadz Ridwan pun bisa.
Memberikan kalian hukuman. Alamak, sungguh bahaya. Dan hukumannya adalah Mana perginya bocah? Lama banget. Assalamualaikum Pak Srikiti. Pak Srikiti. Nah, ini dia nih.
Ini dia nih, akhirnya pada pulang juga. Yuk dong, Pasrikiti. Assalamualaikum. Minggir, minggir, minggir, minggir. Kalian pada ngapain sih baris-baris?
Sini bukannya pada masuk nanti kemarin namun Musa gimana? Tahu.
Kamu ngapain nyalangin Lukman? Eh, kamu nakal ya, kamu nakal ya, sentil, sentil.
Siap. Gerak. Asal kalian tahu siapa.
Kalian, kalian, kalian, kalian, kalian, dan kalian. Saya Pak De.
Siapa yang mencatut nama Pak D untuk bisa keluar dari pondok?
Ini. Siapa? Ayo. Aduh, siapa ya? Siapa? Siapa?
Dan siapa di antara kalian semua?
Yang keluar dari pondok pesantren tanpa izin.
Soalnya tadi Haikal bawa-bawa nama Pakde.
Buat keluar pesantren Kunanta.
Iya Pak De, saya juga minta maaf.
Iya, apaan sih?
Soalnya saya keluar gerbang pesantren tanpa izin.
Kamu juga tadi.
Kalian semuanya sudah kelewatan.
Kalau sudah kelewatan, muter balik.
Kapan sih kalian ini benernya?
Sobri, ini kayaknya bukan sepatu kamu deh.
Ini sepatu siapa?
Pakde, lihat nih.
Ini tuh sepatu mahal.
Tadi saya itu beli di toko mahal.
Di toko sepatu yang berkualitas.
Emang kalau beli sepatu di toko mahal itu di mana?
Di sana Ustadz Ridwan.
Pokoknya keren deh.
Nah, habis itu sekalian saya benerin sepatu saya.
Supaya menjadi sepatu super.
Wih, bisa lari.
Kalau jahit sepatu itu namanya tukang sol.
Bukan toko sepatu mahal.
Bisa bedain gak sih? Ya.
Katanya sepatunya mahal.
Eh, nggak tahu hanya bekas murahan.
Yaudah, ya.
Karena kalian itu sudah membuat kesalahan.
Kalian sudah berbohong dan keluar dari pondok pesantren tanpa izin.
Bukan hanya Ustadz Musa aja yang bisa memberikan hukuman.
Tapi Ustadz Ridwan pun bisa memberikan kalian hukuman.
Dan hukumannya adalah.
Kalian harus menghafal surat Ar-Rahman.
Sebanyak 10 ayat.
Akhirnya hafalan kalian itu telah selesai.
Kalian membaca Al-Quran.
Karena cinta sama Al-Quran.
Bukan karena dihukum.
Nah, betul itu apa yang dibilang sama Pak D ya.
Jadi kalian itu melakukannya karena kalian cinta.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bukan karena takut ya.
Ini sebagai tahap awal untuk kalian belajar ya.
Besok-besok jangan kayak gini lagi ya.
Ya udah. Sekarang kalian semua kembali ke kamar kalian, terus lakukan aktivitas kembali ya. Fahim?
Ya, semuanya dibawa. Ayo, ayo. Silakan bubar. Cium tangan kebiasaan nih. Ya, tambahin lagi ya, Asun ya.
Belajar lagi ya. Belajar lagi. Ya. Juga Indra ya. Waalaikumsalam.
Sekarang giliran saya dan Pakde untuk belajar mengaji. Oh iya, ini dia nih, saya semangat, saya suka.
Mana kita? Juz ammanya ketinggalan. Qurannya mana? Mau belajar ngaji.
Batir, berarti kesetrum dong. Ya. Kesetrum nih.
Permisi, permisi, dan permisi.
Ini mana sungguh sepatu super. Yeah. Kamu mau tahu jurus?
Gimana? Ayo, Lukman. Ya.
Tidak ada yang.
Bisa melawan sepatu superku.
Bocah ngapa ya?
Kalau nggak salah tuh juara kedua dapetnya piala sama sepatu ya, Sun?
Emangnya kenapa, Kang?
Kita bisa dapat sepatu gantiin sepatunya si Argan.
Emangnya kalau juara satu.
Gak bisa ditukar apa hadiahnya?
Aku bukan jurinya, Atun. Acun.
Hmm, ya juga sih.
Kamu tuh dateng-dateng bukannya salam.
Malah langsung datang hibrid aja.
Perasaan tadi ada yang lari ke arah kamar Haikal.
Tapi kok gak ada tanda-tanda orang lewat ya?